Nama saya Irfan, umur 25.
Profesinya sih untuk saat ini bartender.
Asal mula saya jadi bartender dari teman.
Nawarin, daripada lu gitu-gitu aja.
Istilahnya. Mendingan ikut gua gitu, sekolah bar gitu kan.
Nah, selama 2 bulan saya sekolah bar.
Dari situ saya part time, di bar, di klub gitu.
Buat basic jadi bartender.
Pertama yang harus diperhatiin tuh kuantitinya.
Dia pakai berapa onsis gitu kan.
Terus kedua harus tahu rasa.
Kita kan harus setiap bikin koktail kan.
Sebelum kita kasih ke tamu.
Istilahnya harus kita tester dulu rasanya.
Kalau menurut saya bartender itu ya.
Suatu pekerjaan yang asik ya dibilang.
Ya karena kita bisa kenal tamu.
Dari istilahnya kalangan ke bawah.
Menengah ke atas gitu kan.
Itu juga kita bisa ketemu orang-orang baru.
Ya paling nggak bos-bos kecil, bos gede gitu.
Ya kalau dibilang artisnya klub itu ya bartender.
Ya karena biarpun kita dengerin musik DJ gitu ya.
Tapi artisnya bar tuh ya bartender.
Karena ya kita yang jualan minuman.

karena kita juga jualan minuman
kita juga jualan minuman
Kalau bartender sih pasti berkarya.
Karena minuman itu tadi hasil karya mereka masing-masing.
Dari resipi mereka masing-masing.
Karena itu juga.
Saya bilang mereka berkarya.
Banyak dari orang bawah sampai menengah ke atas itu.
Lebih suka karya-karya tangan asli.
Kalau digital kan nggak murni tangan.
Iya, masih mampu bersaing sama digital.
Kalau di Indonesia.
Barber itu sangat dipandang sebelah mata lah.
Bagi gue pekerjaan barber.
Pekerjaan yang bikin orang jadi lebih seneng sama keadaannya dia gitu.
Lu bikin orang yang tadinya dari bad vibe.
Ya, itu aja yang orang-orang Indonesia yang masih belum appreciate sih sebenarnya.
Sama kayak lu nggak appreciate seniman di Indonesia gitu loh.
Ya kalau dibilang artisnya klub itu ya bartender.
Ya karena biarpun kita dengerin musik DJ gitu ya.
Tapi artisnya bar tuh ya bartender.
Kalau kita terus kreatif.
Kita pasti akan bahagia.
Dan itu akan mengantarkan saya ke hasil yang besar.
Saya yakin banget itu.